Baik itu dari BRIN, dari BMKG sendiri, yang mungkin nantinya akan bekerja sama dengan pemerintah dalam hal ini Kementerian PUPR.
Untuk orang sipil memasukinya.